Setelah 4 hari dilepas di perairan Selat Madura,
Lumba-lumba yang terdampar di Pantai Nambangan 23 Mei lalu
Akhirnya ditemukan mati.
Hasil pemeriksaan tim BKSDA.
Lumba-lumba mati akibat terjangkit virus pox.
Yang kerap melanda mamalia laut.
Pasca 4 hari dilepas di Selat Madura.
Lumba-lumba moncong botol ini ditemukan mati.
Pada Kamis sore di perairan Kenjeran, Surabaya.
Tim dari Badan Konservasi Sumber Daya Alam Surabaya langsung datang ke lokasi.
Mengambil sampel daging dan kulit lumba-lumba untuk diteliti.
Hasil pemeriksaan menunjukkan lumba-lumba ini tewas.
Karena terjangkit virus pox.
Virus ini cukup mematikan bagi mamalia laut.
Karena dapat langsung menyebar ke seluruh tubuh.
Dan ditandai dengan gejala daging lumba-lumba itu berwarna putih.
Kalau lihat secara fisik,
Ikan lumba ini terserang virus, virus pox.
Apalagi kalau
Ada perubahan dari virusnya itu agak keping.
Memang kalau kondisi ikan ini daya tubuhnya kuat.
Dia akan menyebar.
Kalau hidup ya hidup, kalau mati tetap mati. Tapi.
Setelah diperiksa, bangkai lumba-lumba ini.
Kemudian langsung dikubur di sekitar perairan Kenjeran, Surabaya.
Seperti diberitakan sebelumnya.
Lumba-lumba ini terdampar di perairan Nambangan, Surabaya.
Pada Minggu malam.
Hewan ini kemudian dirawat oleh tim dokter hewan KBS.
Yang kemudian melepasnya Senin siang.
Di sekitar kaki jembatan Suramadu.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.